Transjakarta Koridor 13 mulai dari Tendean hingga Ciledug.
Saat ini pulang kerja, saya sengaja naik bus Transjakarta dari Tendean.
Turun di Blok M untuk mencicipi salah satu menu bakmi yang terkenal di Blok M.
Tak jauh dari halte Transjakarta Koridor 13 Blok M Jakarta Selatan,
Terdapat warung bakmi yang telah berdiri sejak tahun 19.
Lokasinya cukup dekat dari halte, hanya berjarak sekitar 200 meter.
Menurut juru masak bakmi Wempi, tempat makan ini biasa dikunjungi para pekerja kantoran.
Terutama saat jam makan siang.
Tempat yang buka dari jam 8 pagi hingga 4 sore ini dapat menjual sekitar 300 porsi per hari.
Isian bakmi yang melimpah dengan racikan bumbu sendiri menjadi ciri khas dari bakmi ini.
Dan pengunjung sih dari orang-orang kantoran, ada yang jalan juga, kebetulan mampir kan.
Ramainya sih kita paling sekitar siang.
Dari jam 11 sampai jam 1, 2 gitu.
Kalau kita di sini pakai ayamnya ayam putih.
Ayam putih yang putih biasa, yang potongan tahu gitu.
Sama jamur, bakso pasti segala macam.
Saat di tempat umum, terutama di tempat makan, jangan lupa untuk terus menerapkan protokol kesehatan ya.
Seperti mencuci tangan atau memakai hand sanitizer sebelum makan.
Saat bakmi terhidang di meja, aromanya sudah semerbak tercium.
Menu ini ditemani pangsit goreng renyah dan kuah berisi sawi yang dihidangkan terpisah.
Bakmi lembut dengan isian lengkap ini dijual seharga Rp22.000 per porsi.
Porsinya yang cukup besar memang cocok dimakan saat pulang bekerja.
Jika biasanya mie ayam pada umumnya ini rasanya manis dari kecap.
Tapi kalau misalnya ini rasanya asin dan juga gurih.
Isinya juga penuh, nggak cuma ayam doang, tapi juga ada jamur dan sampai ada bakso dan juga pangsit ayam. Enak.
Setelah puas menyantap bakmi yang mengenyangkan, kini saya melanjutkan perjalanan pulang kerja.
Naik bis Transjakarta dari halte Blok M, turun di halte Majestic, Jakarta Selatan.
Saya menyusuri jalan untuk berburu salah satu camilan favorit saya sewaktu SD.
Sekitar 200 meter tak jauh dari halte, saya menemukan leker yang dijual oleh pedagang kaki lima di Pasar Mayestik.
Leker terbuat dari adonan tepung dengan isian meses dan dimasak di loyang berputar.
Terdapat dua varian rasa, yakni coklat susu dan coklat pandan.
Teksturnya tipis, garing, dan renyah dengan rasa yang gurih dan manis.
Jajanan ini dijual seharga Rp2.000 per porsi.
Dalam sehari bisa laku terjual 50 hingga 100 porsi.
Berbagai kuliner dekat halte Transjakarta Koridor 13 tak hanya terjangkau secara jarak dan harga saja,
Namun juga nikmat dan menarik untuk dicoba saat pulang bekerja.
Syifa Hanifah, Nabil Haris, Jakarta.